Berada di garda terdepan berinteraksi langsung dengan pasien positif COVID-19.
Tidak menyurutkan semangat Dr. Andina Nirmala Pahalawati.
Dokter jaga di RSCM Kiara Ultimate.
Tempat ini merupakan pusat fasilitas terpadu penanganan COVID-19.
Melawan rasa takut tertular virus corona dan rindu bertemu keluarga,
Menjadi gambaran hati ibu dua anak ini selama bertugas.
Tapi sebagai dokter kami juga tidak bisa memungkiri kondisi-kondisi pasien yang berat.
Bahkan yang terakhir itu saya hampir 20 jam di dalam.
Kemudian karena risiko tertular yang tinggi, saya juga tidak bisa bertemu dengan keluarga.
RSCM Kiara Ultimate merupakan pusat fasilitas terpadu khusus penanganan COVID-19.
Di sini ada 7 lantai yang difungsikan, mulai ruang rawat jalan, radiologi, kamar operasi,
Dan High Care Unit atau HCU pasien anak dan dewasa, serta tempat menginap karyawan.
Selain sebagai rumah sakit rujukan pasien COVID-19, RSCM juga melayani pasien non-COVID.
Instalasi gawat darurat RSCM merupakan pintu masuk emergensi.
Menjadi tempat ribuan nyawa harus diselamatkan.
Dr. Erni Siska yang
Biasa dipanggil sebagai EMO atau Emergency Medical Officer.
Mengaku tantangan terberat selama melayani pasien non-COVID di IGD adalah kejujuran pasien.
Perjuangan kita sih sama seperti pelayanan kita setiap harinya.
Cuma bedanya itu loadnya itu yang lebih banyak daripada sebelumnya dan kehati-hatiannya kita.
Karena walaupun dia dengan sakit jantung, tiba-tiba ternyata pemicunya itu bisa berhubungan dengan COVID atau seperti apa.
Kejujuran dari pasien itu semua dan keluarga.
Agar kita mempermudah kita untuk mengelola mereka.
Pahlawan COVID-19 lain yang mungkin jarang tersentuh atau kerap terlupakan adalah Rahmat Hidayatullah, seorang cleaning service.
Sehari-harinya dia bekerja menggunakan alat pelindung diri, APD, membersihkan ruang pasien, dan berinteraksi dekat dengan pasien.
Aktivitas ini kadang membuat pria 22 tahun ini takut.
Namun, ia mengaku senang bisa menjadi bagian dalam perang melawan COVID.
Ini sih apa beban juga, berat juga kalau buat masalah ini kan.
Cuman mau gimana, kerjaan susah, ya dijalanin aja lah, bismillah aja.
Manajemen RSCM mengatakan masih meningkatnya jumlah pasien positif menjadi tantangan bagi RSCM.
Khususnya menyediakan alat pelindung diri yang merupakan amunisi bagi para pejuang COVID.
Novanaya Antaka, Fikriadin, Jakarta.